Bansos ini adalah sebuah upaya kolektif.
Tadi saya menengok ada program beras yang ternyata kondisi berasnya tidak layak.
Nah, ada media yang nanya, ini tanggung jawab siapa?
Saya katakan jangan nanya ini tanggung jawab siapa.
Tanggung jawab semua programnya siapa.
Kementerian Sosial kah, Pemprov, Pemda, kita semua saling bersinergi.
Ini situasi di mana kita bahu-membahu menyalurkan dengan upaya yang maksimal dan integritas yang terbaik.
Dan peran serta masyarakat untuk memberi informasi yang valid.
Jadi kalau informasinya cuma nggak merata Pak, ya merata bagaimana caranya?
Kan nggak mungkin semua dapat juga.
Seperti kata Pak Herbin, sudah lebih dari setengah keluarga di Indonesia dapat kok gitu.
Ya, tetapi definisi merata ini ya, atau misalnya nggak adil, kita harus berani spesifik.
Ya, karena laporannya tidak spesifik, sangat sulit untuk ditindaklanjuti.
Tetapi sekali lagi ada bansos yang akan bisa berkelanjutan.
Ada yang secara keuangan negara tentu tidak memungkinkan untuk terus-menerus dilakukan.
Maka semoga masyarakat bisa memahami ini adalah tantangan yang berat bagi kita semua.
Mari kita bahu-membahu untuk memastikan bansos ini tepat.
Sasaran, tepat kualitas.